Bisa rebut Rena dari gue. Oh iya, Pak. Sebagai seorang ibu.
Ibu Rosa pasti paham bagaimana perasaan saya saat ini.
Saya sebagai seorang ibu sangat paham apa yang dirasakan oleh Ibu Sarah.
Dan tentunya Ibu Sarah juga pasti sangat paham.
Perasaan saya ketika anak saya dituduh menghamili perempuan.
Dan saya tahu betul anak saya seperti apa.
Gak usah dibahas lagi.
Itu semua sudah selesai.
Lagi pula Aldebaran tidak seperti yang dituduhkan oleh Elsa, kan?
Sebagai seorang ibu.
Saya akan coba bicara dengan Aldebaran.
Tapi sebagai seorang ibu juga.
Saya tidak bisa memaksakan.
Karena saya tahu betul.
Watak dan karakter Aldebaran seperti apa.
Ya, iya Bu Rosa, saya mengerti sekali.
Ibu Rosa mau mencoba untuk bicara sama aku.
Saya akan coba bicara dengan Aldebaran.
Tapi saat ini Aldebaran belum pulang.
Al dan Andin.
Menginap di panti asuhan Reina.
Begitu Aldebaran sudah pulang ya.
Terima kasih banyak, Bu, atas waktunya.
Kalau begitu saya permisi sekarang.
Bu, ibunya Mbak Andin ke mana?
Nah, terus ini minumannya.
Padahal aku sengaja balik ke Jakarta.
Buat nengok Elsa.
Tapi buat masuk kantor polisi aja.
aku benar benar udah mati rasa sama elsa

Harus happy terus.
Ya, jangan sedih ya.
Eh, kamu udah mandi belum?
Yaudah, nanti om ke situ ya.
Temanin aku mandi dong, Ma.
Dan gue juga lihat Rena makin nyaman sama Nino.
Silahkan duduk, Pak.
Iya begini, Bu.
Saya mau bertanya.
Pak Nino itu memang sering datang ke sini untuk bermain sama Rena ya?
Iya benar, Pak.
Dan dia juga sangat akrab sekali dengan Rena.
Kalau boleh tahu.
Nino kenapa bisa perhatian sekali sama Rena ya, Bu, ya?
Pak Nino pernah cerita sama ibu?
Pak Nino memang cerita.
Kalau beliau mau adopsi Rena.
Nino memang punya niatan buat ngambil hak adopsi Reina dari gue.
Jangan-jangan semua ini rencana mereka.
Mama Sarah sengaja bikin hak adopsi gue lepas.
Gak akan ada yang bisa rebut Rena dari gue.
Bu Andin juga kemarin sempat penasaran soal Rena.
Sejak kapan Bapak kenal sama Rena?
Terus ibu jawab apa? Ya, saya cerita sejak bayi. Apa.
Mungkin Andin merasa kalau Rena adalah Nino.
Dia. Sayang, nanti mama sama papa ke sini lagi ya. Papa sama mama sama papa lagi dong. Nanti mama tanya sama ibu.
Panti ya, boleh apa enggaknya. Kalau misalkan dibolehin pasti mama.
Dengan senang hati nemenin Rena bobo. Janji ya, Ma? Iya, janji. Papa. Iya sayang. Papa janji nak, Papa pasti akan bawa.
Gue harus pertahanin Reina. Karena Reina.
Adalah titipan Roy buat keluarga gue. Gue gak akan biarin Nino.
Atau siapa pun rebut Rena dari gue. Iron Man-nya aku kok ngelamun aja, lagi mikirin apa?
Iron Man. Kenapa Iron Man? Karena kamu mirip superhero, Mas. Setelah aku pikir.
Nolongin aku sama Raina. Waktu itu pas.
Kerampokan, kamu langsung hajar perampoknya.
Kamu cuma kurang satu. Kostum superhero-nya.
Gak lucu. Ih, siapa yang lucu, orang kenyataan.
Bisa diem gak? Gak usah ngomong.
Berisik. Gak usah lirik-lirik saya dari spion. Kenapa masih lirik-lirik? Enggak kok, Mas.
Dari rumahnya Al, Pa. Oh, kamu ketemu Andi.
Sama Al, mereka gimana?
Pas kemarin gempa aman?